Dan supaya kamu tahu juga. Jadi ketika aku tanya, kamu bisa jawab. Cepat sana kerjain. Iya. Bagus deh. Paling nggak

Salah lagi. Ini perempuan yang sama dengan perempuan yang ada di tasnya si Aida.
Ini yang aku cari-cari.
Ini dia yang aku cari-cari.
Lagi, Pak. Beneran saya nggak sengaja. Bondan, kalau jalan itu lihat pakai mata. Iya, nggak sengaja. Itu Bapak lagi ambil lap dong. Ambil lap. Tuh anak kok begitu sih? Selalu bikin masalah. Ini Pak, saya lapin. Gimana yang basah? Biar saya ngelap. Lagi ngapain sih Pak?
Minuman segala. Kamu nggak lihat di depan ada tamu? Tamu? Nggak ada siapa.
Siapa di depan? Tantenya Aksan itu ada di depan. Nggak ada, Bapak. Ada, Bondan. Pak, di depan nggak ada siapa-siapa. Ada. Bapak, orang nggak ada siapa-siapa. Ada. Nggak ada. Tinggal 89 hari.
Lagi dan pertunangan sial ini akan segera selesai. Dan akhirnya aku bisa bersatu lagi dengan Indira. Sabar, Riza, sabar. Pokoknya sebaiknya
Dulu sama cewek kamu.
Itu biar nggak ribut lagi sama Oma. Bisa-bisa kacau kalau.
Pikiran. Laporan keuangannya ada di mana ya? Pegel banget nih. Ah, untung Riza nggak ada. Kamu ini benar-benar ya.
Kelakuan udik itu jangan dibawa ke kantor.
Kamu ngapain lempar-lempar sepatu ke aku segala sih?
Eh, sepatu aku aja belum pernah kena kepala aku sendiri, malah sepatu kamu duluan.
Juga ngatain.
Ada di bawah meja aku. Kamu mau ngintipin aku?
Kamu tuh ngomong jangan sembarangan.
Emangnya apa sih yang bagus dari kamu?
Aku itu lagi ngambil file-file aku.
Jatuh di bawah meja, tahu?
Itu tanda.
Tanda berapa hari lagi.
Aku harus menghabiskan waktu.
Sama cewek menyebalkan kayak kamu itu.
Lihat dong, ini aja baru 3 hari.
Rasanya udah kayak 3000 tahun di neraka.
Gimana kalau lebih dari 3 bulan?
Eh, denger ya.
3 hari rasanya kayak 3.000 tahun.
Buat kamu di neraka.
Tapi kalau buat aku,
3 hari rasanya kayak 3 juta tahun di neraka.
Siapa yang lebih menderita sekarang?
Eh, udah deh ya.
Ini bukan lomba penderitaan.
Jadi nggak usah dicari.
Siapa yang lebih menderita?
Ada hal lain yang lebih penting.
Sekarang kamu harus minta maaf sama aku.
Yang ada kamu yang harus minta maaf sama aku.
Kamu ada di bawah meja aku.
Kamu bayangin nggak kalau aku datang?
Terus aku duduk.
Berarti kan kamu udah di bawah aku.
Terus kamu mau ngintipin aku ya?
Udah berapa kali aku bilang,
Aku sama sekali nggak ada niat.
Males tau gak sih?
Kok bisa ada cowok yang deket betah sama kamu ya?
Apa sih yang dipikirin Aksan?
Kok dia bisa betah deket-deket sama kamu?
Eh, denger ya.
Yang ada juga aku yang heran.
Kok Indira perempuan yang sempurna?
Kamu pelet Indira ya?
Eh, kamu tuh nggak usah nyamain aku.
Kayak orang kampung kayak kamu ya.
Dikit-dikit main pelet, nggak kelas.
Kalau kamu nggak mau minta maaf,
Nggak usah banyak ngomong.
Udah balik sana kerja.
Aku harus ngerjain apa?
Apa aku kerjain aja sekalian si Aida?
Sekarang aku minta kamu.
Untuk data seluruh pegawai yang kerja di sini.
Dari level yang paling tinggi.
Sampai paling rendah cleaning service.
Hobi dan makanan kesukaannya apa?
Semua harus lengkap.
Nggak boleh ada yang ketinggalan.
Ya supaya aku tahu dan supaya kamu tahu juga.
Cepat sana kerjain.
Paling nggak sementara aku aman dari dia.
Jadi bagaimana usaha kamu untuk menyingkirkan Aida?
Sudah berhasil belum?
Kamu itu kena apa lagi sih, Nena?
Ditanya kok malah memble.
Iya, aku bingung sama apa yang aku rasain, Bang.
Makin hari aku semakin ngerasa dekat sama Aida.
Kayaknya ada sesuatu hal yang aneh antara aku dengan dia.
Bukannya kamu itu nggak suka sama Aida.
Karena dia sudah berhasil merebut perhatian Nenek Laras.
Dari kamu. Iya.
Kamu nggak boleh ragu.
Kamu bisa mendapatkan semuanya.
Ini hasil jerih payah kamu.
Bahkan kamu itu sudah mengorbankan satu yang paling berharga di dalam hidup kamu.
Adalah anak kamu.
Mau semuanya itu hancur gara-gara Aida?
Ya jelas enggak, Bang.
Tapi semakin hari aku dekat dengan Aida.
Anak itu semakin menunjukkan kalau dia tidak seburuk apa yang ada dalam pikiran kita.

Bisa membuat aku tersenyum.
Dia bisa membuat hati aku merasa nyaman dan hangat.
Semua itu nggak pernah aku pikirkan kalau aku bisa ngerasainnya lagi, Bang.
Nena, dengar ya.
Kalau kamu tidak mau menyingkirkan Aida.
Abang yang akan menyingkirkannya.
Bang. Aduh, yang tugas nganter surat nih pada ke mana sih?
Kok karyawan lain juga pada nggak kelihatan?
Jangan-jangan pada makan siang lagi.
Anda ini siapa?
Tapi belum dapat seragam, Pak.
Oke, kalau begitu saya minta tolong kamu.
Untuk mencari orang untuk mengantar dokumen ini.
Pokoknya harus sampai di Jatiwaringin siang ini juga.
Terima kasih ya.
Jadi Mbak Nurul.
Buat apaan ya, Mbak?
Kok nanyain hobi juga?
Saya juga nggak tahu sih, Mbak.
Tapi saya hanya disuruh sama Pak Riza.
Katanya suruh cari tahu semua biodata karyawan.
Termasuk hobi, makanan favoritnya sama.